Lo kok berani nyerang gue sih?
Dasar turis gila.
Ributnya sini sama gue, hah? Sini lo fight. Dadah.
Gagu gagu artinya apaan?
Betul itu. Apa kabar ya?
Kurang ajar semuanya. Ada.
Yeay, ini kuenya buat kamu loh.
Jadi yang memotong kuenya pertama adalah kamu.
Nah, silakan dipotong.
Kucrut, ngapain lo di sini?
Lo tau gak sih, ini jatah kue ini buat anak kecil.
Mau lu embat juga kuenya.
Lo tuh nggak diundang di sini, tau gak?
Gue cocok jurus bango, eh.
Dengerin ya Niko.
Satu kompleks ini aja udah pada tahu.
Lo tuh cemen, gak ada apa-apanya.
Lawan cewek aja palingan kalah.
Ditiup aja hilang kayak debu.
Udah deh, lo gak usah banyak tingkah.
Baru datang dari Rusia.
Suruh lawan dia.
Jangan bikin malu Mama dong. Ah.
Ya ampun, Mama.
Iya tante, udah biarin aja anaknya.
Lagian kan lawannya juga cewek, ya kan?
Saya Naski tapi kuat loh, Tante.
Kita lihat aja si Kate sama si Jangkung.
Kate lawan.
Tenang, Shaina, kita pasti menang.
De.
duh duh duh
Satu, dua, tiga.
Dibikin pempek aja nih tangan.

Kayak
si main hati kita juga
Tenaga dalam kali. Emang di Rusia ada tenaga
Si anak nih kalah malah.
Kalau yang ini Miranda dihilangin.
Kagak mau.
Ma, nggak mau.
Lo kok berani nyerang gue sih?
Ributnya sini sama gue, hah?
Tangannya gede bener.
Kalau si Niko nggak mau minta maaf sama Keisha.
Si Niko bakalan abis ditonjokin sama Shainaski.
Gitu dong anak mama.
Lo juga harus ganti kue yang tadi lo rusakin.
Ini permintaan maaf gue nih.
Itu kocak banget lihat ada.
Iya dong, lihat tuh.
Pokoknya mulai sekarang.
Keisha udah bebas main sama kita, ya kan?
Nggak perlu pakai acara peras memeras ya.
Kita itu sebenarnya senang main sama kamu.
Kalau Shaina sih udah pasti.
Shaina kan adik tersayang.
Ya udahlah Keisha.
Sekarang Keisha tenang aja.
Keisha nggak usah kesepian lagi.
Karena Keisha udah punya.
Shaina jahat.
Kalau Bang Yes jujur.
Ini yang paling jelek emang.
Ini yang jelek.
Ini mah berdua ganteng.
Baru gantengnya ini ya.
Barang-barang pada naik semua kali ya.
Hah, ini mahal itu.
Tadi tuh Mama belanja banyak banget.
Dan mahal-mahal banget semua.
Keisha, ini mainan buat siapa?
Ini mainan buat Keisha, Mah.
Bagus kan, Mah?
Pusing mama kalau kayak gini.
Belanja mahal banget.
Kok ada makanan bayi?
Ini biskuit bayi kesukaan Keisha, Ma.
Boleh kan, Ma?
Keisha pengen makan lagi, Ma.
Loh, ini kok ada baju?
Ini baju yang.
Keisha itu baju. Kerjain PR dulu ya, Ma.
Kenapa Keisha beli barang-barang?
Bayi ya? Jangan-jangan Keisha karena kesepian di rumah, dia mau punya adik lagi.
Hai semuanya. Keisha. Hai Shaina. Hai Shaina. Kak Keisha bawain oleh-oleh loh buat Shaina. Ini mainan sama baju, susu, sama biskuit. Ih, Shaina.
Bilang makasih sama Kak Keisha.
Nah gitu dong.
Aduh, Keisha ini emang tetangga favoritnya Bang Bias ya?
Iya, udah cantik.
Baik lagi ke sini bawain barang-barang buat Shaina ya.
Lain kali kalau main ke sini jangan lupa beliin pampers, pizza sama susu buat Bang Bias juga.
Kak Bias itu matre.
Anak kecil lo porotin.
Ye, kenapa sih sirik aja?
Kalau begini enak kan, Ril?
Tuh lo lihat.
Kita nggak perlu nyewa babysitter.
Udah nggak dibayar.
Eh, datang sini bawain barang-barang.
Makmur kan?
Siapa yang mau
Jadi adik Keisha.